Dan untuk mengetahui lebih dalam lagi mengenai kasus pemufakatan jahat terhadap Bupati Bengkulu Selatan ini,
Telah hadir di Studio 2 CNN Indonesia, ada Bupati Bengkulu Selatan, Bapak Dirwan Mahmud.
Terima kasih Pak Dirwan sudah mau hadir di CNN Indonesia.
Kita akan bicara mengenai perkembangan kasus Anda yang cukup mengagetkan, Pak.
Setelah kemudian publik pada tahun lalu dikagetkan dengan Anda yang dikabarkan terlibat narkoba.
Karena ditemukan ada narkoba di kantor Anda, tapi terbukti ternyata ini adalah jebakan Batman nih bahasa anak muda sekarang.
Anda melihat kasus perkembangan kasus ini, apalagi setelah ada pengumuman dari BNN sendiri seperti apa, Pak?
Saya pikir pertama saya ucapkan terima kasih ya atas nama pemerintah daerah.
Memberikan apresiasi yang luar biasa kepada BNP dan BNN yang bisa mengungkap kasus ini.
Ya, terus terang saya dengan kejadian ini tidak menyangka sama sekali.
Ada mantan bupati di situ, ada sekda di situ, ada ya tugas BNP di situ.
Ya, ini saya tidak menyangka sama sekali.
Tapi ketika diperiksa, saya pikir luar biasa nih.
Kalau begini ceritanya ini waspada semua barangkali para bupati-bupati yang terpilih atau gubernur terpilih.
Dengan kondisi ini apa nama sedikit merusak tatanan demokrasi kita.
Oke. Kalau kita mundur sedikit Pak, ketika Bapak diringkus pada Mei 2016 yang lalu Pak ya.
Kemudian dibawa harus dicek sana sini untuk membuktikan Anda memakai narkotika atau tidak.
Ada kejanggalan kejanggalan apa atau motif motif skenario?
Apa yang ketika itu ada di kepala Anda, ini siapa yang menjebak Anda atau saya?
Kenapa seperti ini gitu?
Saya pikir kalau kejanggalan itu dari saya ditelepon awal ketika saya dipanggil oleh sekda saya.
Ketika itu janggal.
Pertama beliau mengatakan bahwa Pak Bupati ada dari Polda di sini di kantor.
Saya datang ke sana ya dalam kaitan dengan hari Maulid Nabi ketika itu saya menghadiri.
Saya datang nyata ada BNN datang, bukan Polda.
Ya, BNN yang datang dengan seragam mereka.
Dan mereka katakan kepada saya, "Pak Bupati, izin kami akan meriksa ruang Bapak."
Ada indikasi di ruang Bapak ini sering melakukan pemakaian narkoba.
Ruang bapak, ruang apa nama sekda dan ruang wabub.
Saya bilang silakan. Tapi ketika ada di ruang saya, itu nanti pasti orang lain yang masukkan ini.
Iya, benar saya mengatakan begitu.
Bapak sudah curiga ketika ada.
Oke, apa motif atau Bapak langsung sudah tahu apa belum?
Kira kira siapa saja yang menjebak Anda, siapa yang membuat situasi seperti ini terjadi gitu?
Saya pikir saya begini, di awalnya satu bulan sebelum kejadian.
Saya minta kepada BNK untuk semua aparat saya, SKPD saya diperiksa sampai ke camat.
Diperiksa narkoba, termasuk saya di ruang saya sendiri.
Satu bulan sebelum kejadian.
Satu bulan sebelum kejadian.
Apa yang membuat Bapak memerintahkan seperti itu?
Ada indikasi apa namanya beberapa SKPD saya itu menggunakan narkoba.
Nah, setelah itu saya pikir ya tidak mungkin lagi saya baru satu bulan periksa urin semua.
Kok saya dipanggil ada narkoba dalam sini?
Nah, ketika itu Pak Herli yang Kabid Berantas BNNP.
Apa namanya, minta pada saya untuk tunggu di luar dan ajudan saya masuk ke dalam.
Dari luar itu langsung menuju kursi tamu, bukan ruang apa namanya kursi apa meja saya, meja kerja saya.
Jadi langsung menuju ke tempat di mana narkotika itu ditaruh gitu.
Menuju langsung ke sana, ya ketemu.
Yang kedua di samping kulkas saya, di lantai.
Jadi tidak menyisir ruangan dari ujung pintu ke belakang gitu, Pak?
Di bopet saya kan ada, bopet saya ada, kursi saya ada di sana.
Kursi kerja saya.
Tapi tidak diperiksa?
Tidak diperiksa, itu kecurigaan saya sama sekali.
Ini ada permainan.
Tapi ya sebagai apa namanya orang yang disangkakan ketika itu, saya tidak bisa berbuat banyak.
Ketika itu ada Pak Kapolres mengatakan, Pak Bupati tenang saja.
Ini ada Pak Kapolda mau telepon.
Minta dengan Pak Herli itu yang Kabid Antasya untuk memberhentikan pemeriksaan saya.
Kemudian diberhentikan.
Dan saya mau dibawa ke mau ditangkap ke BNP tadinya.
Oke, Pak Dirwan, ini kan kalau kita ketahui tersangka-tersangkanya adalah ada mantan bupati, ada sekda Anda, ada petugas BNNP di Bengkulu sendiri.
Seberapa jauh Anda mengenal para tersangka-tersangka ini, bupati atau mungkin sekda ini kan langsung di bawah Anda nih Pak.
Seberapa mengenal, seberapa akrab, seberapa curiga Anda sama orang-orang ini?
Pertama saya
Tidak curiga sama sekali.
Yang kedua, tidak curiga dengan mereka.
Tapi kalau curiga ini penjebakan ini, saya tahun 2010 saya pun sebagai pemenang pilkada sudah dijebak begini juga.
Sama seperti ini.
Dan berhasil waktu itu?
Berhasil, saya masuk 2 tahun 10 bulan ke penjara.
Setelah keluar, ya, saya selalu melakukan sosialisasi.
Barangkali keagamaan saya lakukan sosialisasi.
Nah, Mahkamah Konstitusi mengizinkan bagi narapidana untuk mencalonkan diri menjadi bupati.
Spontanitas barangkali rakyat Bengkulu Selatan mendorong saya untuk ikut calon 2016 kemarin itu.
Seberapa mengenal sih Pak Bapak dengan orang-orang ini?
Seberapa dekat komunikasi atau sudah kenal lama atau?
Sudah kenal lama.
Misalnya dengan Pak Reskan misalnya.
Reskan itu sudah kenal lama, saya tahu dia.
Dia seorang pegawai negeri.
Kalau yang satunya Pak Rudi itu apa namanya sekda.
Jadi dekat semua. Ketika barangkali ada acara hajatan, ya sering ketemu di rumah-rumah tempat orang hajatan di tempat saya.
Oke, jadi memang secara personal hubungannya dekat dan kenal baik ya Pak?
Baik, baik.
Sekda ini kemudian Pak.
Sekda ini Bapak yang memilih, ini kan ada di bawah pemerintahan Bapak nih kan. Apakah ini Bapak yang memilih atau memang ini sisa dari pemerintahan Pak Reskan sebelumnya?
Oh, ini sisa dari pemerintah Pak Alex kan? Orang lama.
Tapi apakah Anda sebelumnya memang punya rencana untuk mengganti sekda atau melakukan reposisi reposisi sehingga menimbulkan ada kemarahan atau apa gitu?
Barangkali kalau soal penggantian itu sebuah hal yang wajar, penyegaran ya.
Tapi saya tidak lakukan itu.
Barangkali menunggu waktu yang tepat untuk melakukan itu.
Pak Dirwan, kira-kira Anda bisa memprediksi motif apa yang kemudian ada di kepala orang-orang ini sampai akhirnya mereka dengan secara terstruktur sistematis nih Pak, menjebak Anda seperti ini.
Apa sih motif yang Anda baca dari Pak Reskan, Sekda Anda, ada beberapa orang-orang ini?
Saya pikir saya nggak tahu motifnya, tapi yang saya dengar dari informasi BNN dan BNP.
Mereka, Pak Reskan, Effendi sakit hati ketika kalah dengan saya.
Ketika kalah dengan saya. Cuman itu aja motifnya.
Ya barangkali ketika saya mencalon kemarin itu benar-benar murni dukung rakyat.
Tidak mengeluarkan uang satu rupiah pun kalau nanti salah kalau saya demikian.
Saya nggak punya uang apa-apa, tapi rakyat memberikan support dukungan sehingga ya saya bisa menang.
Informasi apa yang diberikan BNN Pak atau BNNP terkait dengan kasus ini?
Misalnya kenapa pihak otoritas terkait BNN dalam hal ini bisa sampai mengendus bahwa orang-orang ini yang menjadi pelaku gitu Pak?
Bagaimana kemudian indikasi indikasi apa yang kemudian akhirnya menunjukkan bahwa orang orang ini yang kemudian menjadi pelaku?
Ya, awalnya begini, bahwa rakyat Bengkulu Selatan, mahasiswa-mahasiswa ya dari PMII, dari Pemuda Muhammadiyah, mereka menginginkan dengan BNN ingin mengetahui sejauh mana pemeriksaan itu.
Dilakukan. Artinya ini mengendusnya diamnya lebih kurang 7 bulan lah berhenti.
Ini ada apa namanya sebuah perubahan di struktur BNNP. Baru 2 bulan kalau tidak salah Pak Beni sebagai ketua apa namanya BNP baru dibuka kembali.
Ya, akhirnya saya tidak yakin tuh Pak Herli, AKBP Herli sebagai Kabid Berantas sana yang menjadi motor juga saya tidak percaya tadinya.
Dan sekarang ini hasil pemeriksaannya mereka yang terbukti.
Anda tidak tahu indikasinya apa saja Pak ya? Tidak diberikan?
Saya nggak tahu, barangkali banyak apa janji-janji barangkali di situ. Saya nggak ngerti.
Iya. Tapi kalau tadi kan kita lihat ini ada mantan bupati, ada berapa sih Pak anak buah Bapak yang terlibat dalam konspirasi ini, penjebakan Batman ini?
Batman ini, Mas Budi Batman. Jadi saya lihat.
Apa selain Sekda ada berapa anak buah Bapak yang terlibat?
Anak buah saya belum terlibat.
Sekda itu sudah pindah, ingin pindah sendiri, mengajukan pindah ke Kabupaten Mukomuko sebagai kepala DPWKAD keuangan sana.
Ini baru-baru terlibat di sana ketika beliau sudah pindah ke Mukomuko.
Nah, sipil BNP sendiri ada, ya polisinya ada, selain itu ada LSM, wartawan.
Nah, di Pemda saya sendiri belum ada yang terlibat.
Bahwa di tempat saya itu ada itu.
Nah, itu dia.
Ini ada ruang-ruang, kita berikan ruang.
Kepada BNP dengan BNK bekerja secara profesional untuk pengungkapan itu.
Itu yang mau saya tanya. Ini kan tersangka ada 6 atau 7 Pak ya? 7.
Orang. Kemudian seberapa yakin Pak Dirwan bahwa memang hanya 7 orang ini saja yang berkomplot, berkonspirasi untuk menjebak Anda dalam kasus ini?
Atau mungkin masih ada orang orang lain yang mungkin saja orang yang sangat dekat dengan Anda, Pak, di lingkungan pemerintahan misalnya.
Saya pikir masih ada, Pak Budi, tapi saya nggak bisa menerka-nerka itu sih.
Kita silakan kepada BNP untuk membuka itu secara proporsional. Siapa pun terlibat saya mau itu diumumkan.
Tapi Anda yakin bahwa masih ada yang terlibat?
Saya pikir masih ada.
Indikasinya apa? Perasaan, feeling, atau ada bukti-bukti lain yang kayaknya Anda lihat?
Enggak begini, persoalannya begini Mbak Budi.
Apa namanya, kegiatan ini telah lama terencana sama sekali.
Rapat di sini, rapat beberapa kali rapat, pertemuan-pertemuan mereka ini.
Artinya yang saya tahu informasi yang apa namanya saya dengar dari kawan-kawan kita juga.
Bahwa ada beberapa orang yang ikut dalam rapat itu.
Yang notabene bukan yang sekarang ini yang apa namanya tersangka.
Boleh dijelaskan lagi Pak ke publik bagaimana kronologi atau bukti-bukti tadi?
Begini, ini orang-orang kita juga mengatakan dalam pertemuan beberapa kali itu, ya.
Masih ada bukan orang-orang yang tersangka sekarang ini.
Artinya masih ada yang mengikuti kegiatan-kegiatan itu.
Itu orang dalam pemerintahan Bengkulu Selatan atau orang-orang non pemerintahan?
Saya tidak tahu itu, Pak.
Tapi Anda tahu orang-orangnya?
Orang pemerintah masih ada juga. Ada.
Ini kan kalau kita bicara berarti masih ada orang-orang pemerintah yang Anda curigai ya.
Masih ada, orang pemerintahnya masih ada.
Meskipun belum ada buktinya dan kepolisian belum bertindak, tapi.

Yang pengikut itu masih ada.
Saya tidak tahu perannya sejauh berapa besar, nggak ngerti kita.
Tapi pengikut itu ada.
Malah bahkan ada yang telah memegang barang itu ada orang pemerintahan.
Ini luar biasa.
Anda kan Anda tahu nih Pak, ada orang-orang pemerintahan yang meskipun belum bagian dari 7 orang tersangka ini.
Yang kemungkinan besar terlibat dalam konspirasi ini.
Apa yang akan Anda lakukan, Pak?
Misalnya Anda tahu nih orang-orang kira-kira siapa sudah mencurigai.
Anda lakukan langkah langkah apa untuk mungkin membuka ke polisi?
Memberikan bukti-bukti atau mungkin membuat situasi supaya lebih terbuka gitu, Pak.
Saya pikir Mas Budi, kita serahkan ruang dengan BNP sebab mereka ketahui.
Mengetahui itu, dikarenakan ada 7 orang yang tersangka sekarang ini kan ada saling keterkaitan.
Oleh sebab itu mereka lebih tahu itu.
Dan saya yakin mereka sudah ada yang diperiksa juga.
Sudah diperiksa BNN, sudah ada.
Ya, tapi belum konteksnya belum tersangka.
Tapi Anda kurang lebih tahu ya Pak.
Kira-kira siapa saja orangnya meskipun Anda tidak bisa menyebutkan secara terbuka di sini.
Iya, ya pokoknya kita serahkan dulu lah ke BNPB.
Saya pikir begitu.
Kita mundur sekian tahun lalu ke belakang, Anda juga 6 tahun lalu pernah terkena kasus yang sama.
Boleh diceritakan seberapa mirip kasus yang dulu Anda lakukan atau Anda terima dengan apa yang terjadi sekarang?
Tapi Anda terbukti loh 6 tahun lalu, Pak.
Terbukti sampai begini, terbukti.
Saya mau ke MK, Mahkamah Konstitusi, karena saya gugat MK itu dalam judicial review saya.
Saya bawa KMK dari Bengkulu, ketika di Kalianda saya di stop mobil saya, ketemu sebuah ekstasi.
Itu 6 tahun lalu?
6 tahun yang lalu, ekstasi gitu, sebuah ekstasi.
Ketika itu saya lagi tidur di gedor, periksa narkoba, ya ketemu barang itu.
Nah, tes urin negatif saya.
Tapi memang tempatnya dalam tas saya kata dia.
tapi memang tempatnya enam tas saya kata dia
katanya ada tas saya kan begitu persoalannya
Saksi-saksi yang melihat atau yang ada di samping Anda bisa berkata ya itu bukan di tas Anda atau gimana?
Ya, bayangkan ketika jam 3 subuh, ya, lagi ngantuk-ngantuk barangkali itu ya semuanya tidak terpikirkan bagaimana.
Dibuka bagasi belakang, buka tas ya ada ekstasi.
Anda ketika itu bupati terpilih, Pak?
Lagi melakukan penggugatan ke judicial review ke MK waktu itu.
Tapi Anda kemudian menerima hukuman yang Anda terima.
Maka saya katakan, Mas Budi, saya alhamdulillah terima kasih ya.
Artinya kalau mengingat sebuah sejarah ini, saya ditempatkan di LP, saya anggap sekolah di sana, pesantren.
Sehingga itu.
Saya memahami sebuah kehidupan, arti hidup kaitan dengan keagamaan yang saya.

Irwan, kalau kita bicara mengenai salah satu tersangka ini kan mantan bupati yang menjadi lawan politik Anda dalam pilkada serentak 2015 yang lalu.
Tapi kalau kita bicara orang-orang lain Pak, ada sekda Anda, Anda tadi mengindikasikan bahwa ada orang-orang lain yang terlibat dalam pemerintahan Anda untuk mungkin berbuat seperti ini.
Kira-kira apa sih Pak? Mungkin Anda mungkin merefleksikan diri. Apa yang saya lakukan sehingga mereka berlaku seperti itu? Ini terakhir dari Anda.
Saya sebenarnya tadinya saya terpilih menjadi apa.
Namanya Bupati Bungku Selatan 6 tahun yang lalu, 7 tahun yang lalu, ya, lalu kursi saya diambil.
Diambil kursi saya kan, diambil, saya menang. Menang telak saya diambil, ya Pak Reskal jadi bupati.
Saya tidak pernah melakukan sebuah gerakan apa pun juga.
Itu wakil Anda atau lawan politik Anda dalam pemilihan?
Siapa? Pak Reskan ini.
Pak Deskan lawan saya, kalah dengan saya, sama dengan sekarang ini.
Dia dilantik. Saya tidak pernah melakukan sebuah barangkali gerakan apa pun, tidak.
Walaupun barangkali pengikut saya mau melakukan, saya bilang jangan.
Jangan dilakukan itu.
Nah, ini ketika terpilih lagi saya dilakukan lagi begini. Jadi saya pikir ya luar biasa.
Mudah-mudahan saya berharap mereka sadar semua bahwa kehidupan ini hanya sementara.
Ya, dan mudah-mudahan jangan sampai lagi melakukan itu.
Dan ini pembelajaran buat kawan-kawan pilkada, bupati terpilih semuanya.
Sebab kita pun punya lawan.
Ada semacam kehati-hatian maksud saya begitu.
Yang menang boleh jangan sombong, yang kalah jangan marah seperti ini Pak ya.
Yang terakhir Pak, terakhir sekali dari Anda.
Apa langkah langkah selanjutnya yang akan Anda lakukan untuk secara hukum mungkin atau secara moral ataupun secara politik?
Untuk bisa membongkar sampai habis kasus ini dan menunjukkan siapa yang benar, siapa yang salah.
Ya, pertama barangkali sebuah pembelajaran buat apa namanya demokrasi kita di Republik Indonesia ini.
Jangan dirusak demokrasi kita gara-gara begini ya.
Ini tidak elok dilihat nanti ke depan nanti.
Jadi saya minta apa namanya kepada BNN secara transparan, objektif dalam menuntaskan persoalan ini.
Ini arena BNN.
Nah, saya masih berpikir kegiatan ini salah satunya ingin menumbangkan pemerintah yang sah.
Nah, kalau ingin menumbangkan pemerintahan sah, barangkali pidana umum.
Ya, berancang-ancang juga barangkali akan melaporkan ini ke polisi.
Pesan apa, Pak? Anda bisa lihat kamera satu yang nyala itu, Anda.
Pesan apa yang akan Anda tujukan kepada orang-orang yang mungkin terlibat tapi hingga sekarang belum membuka suara atau mungkin sembunyi, Pak?
Saya pikir semuanya harus sebelum dipanggil barangkali mereka sesegera mungkin untuk melapor kepada BNN bahwa saya ikut dalam pertemuan itu.
Dan pesan kepada kawan-kawan kami ya, para bupati terpilih.
Sekarang lagi seru aja buat dipilih.
Artinya harus ada semacam kehati-hatian.
Oke, mudah-mudahan ini menjadi pembelajaran kita semua.
Apa yang terjadi pada Anda tidak terjadi pada semua orang-orang yang berlaga dalam pilkada di Indonesia.
Terima kasih sekali lagi Pak Dirman atas perbincangannya malam hari ini.
Indonesia Prime News akhir pekan masih akan segera kembali usai jeda berikut ini, tetaplah bersama kami.